Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menanggapi santai deklarasi Ketua Tim Sukses Pemenangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Yang dilaksanakan hari ini.
Ia mengaku koalisi Prabowo Sandi pun sudah mengantongi beberapa nama.
Salah satunya mantan Panglima TNI Djoko Santoso, meskipun masih akan menggodoknya kembali untuk diumumkan di waktu yang tepat.
Saya kira mengerucut ke Pak Joko Santoso.
Tapi apa memang nama Pak Joko goyang gitu kan, kemarin sempat Pak Sipin sebenarnya bilang udah sempat memimpin rapat gitu, tapi apakah goyang karena melihat sosok calon ketua tim ses di kubu Pak Jokowi gitu? Oh, enggak. Yang kita mau pertandingkan ini, mau kita kompetisikan ini capres-cawapres, bukan timnya.
Pada ujungnya adalah capres dan cawapres.
Gitu. Berarti belum pasti Pak Joko Santoso, Pak? Karena Pak Hinca juga udah bilang kalau misalnya Pak Joko Santoso udah qualified buat jadi ketua. Iya, bukan, maksudnya tuh udah mengerucut ke beliau.
Cuman kan untuk.
Pastinya itu ya tentu harus ada surat langsung dari tim.
Artinya kalau saya mengatakan ya hampir pasti gitu.